Putaran pertama, insya Allah kita ingin memenangkan itu.
Itu yang ingin kita fight sebagai bagian daripada tujuan kita untuk memastikan tadi.
Mas Ganjar dan Prof. Mahfud bisa menjadi presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.